Minuman manis menjadi favorit bagi hampir setiap orang.
Data dari Kementerian Kesehatan pada riset kesehatan dasar tahun 2018 menunjukkan,
61,3% responden mengonsumsi minuman manis lebih dari satu kali per hari.
30,2% responden mengonsumsi minuman manis 1 hingga 6 kali per minggu.
Dan hanya 8,5% responden yang mengonsumsinya kurang dari 3 kali dalam satu bulan.
Meski demikian, kesadaran masyarakat tentang bahaya minuman berpemanis saat ini sudah semakin tinggi.
Ada sih sehari dua kali lah. Sehari dua kali ya. Biasanya apa teh? Minumnya teh atau kopi atau apa? Ya, ya teh kalau kopi nggak suka saya. Pernah sampai naik sih, terus udah dari situ merubah pola makan, jadi nggak pernah minuman manis. Ah, Paling tuh kalau ngantuk kopi doang. kalau ngantuk kopi ya. Dokter spesialis gizi klinik Rumah Sakit Melinda Bandung, Yohanes Chandrawinata menyatakan, Bahayanya minuman-minuman manis itu apa sih?
Rasa manis memang disukai oleh mayoritas masyarakat.
Ada dua faktor yang mempengaruhi hal tersebut.
Pertama adalah soal budaya, dan kedua adalah kebiasaan sejak kecil.
Itu memang sudah disukai sejak kita masih bayi ya. Kalau bayi diberikan apa rasa manis, dia biasanya suka langsung ya. Tapi kalau diberikan rasa yang asam
Apalagi yang pahit, tentu dia akan meringis, tidak suka ya.
Minuman manis mengandung banyak gula.
Yohanes menyebut gula sebagai kalori kosong karena tidak mengandung vitamin, mineral, antioksidan, serta serat pangan.
Dalam kadar tertentu, gula memang diperlukan oleh tubuh.
Namun, jika dikonsumsi berlebihan, maka akan menimbulkan berbagai penyakit seperti gigi berlubang, obesitas, diabetes, darah tinggi, hingga kolesterol tinggi.
Juga konsumsi gula yang berlebihan itu cenderung meningkatkan kadar trigliserida dalam darah dan juga asam urat dalam darah kita ya.
Saat ini banyak ditemukan pula minuman berpemanis dalam kemasan yang menyembatkan label less sugar atau kurang gula.
Namun, jika dikonsumsi terlalu sering, maka tetap saja berbahaya bagi tubuh.
tim cnn indonesia melakukan uji kadar gula total dengan sampel minuman berpemanis
Indonesia melakukan uji kadar gula total dengan sampel minuman berpemanis.
Hasilnya, kadar gula dalam minuman less sugar ternyata tidak terlalu jauh dengan minuman lainnya.
Itu sesuai hasil analisa yang kita peroleh berdasarkan isi kemasannya.
Kementerian Kesehatan juga telah menentukan batas konsumsi gula per hari.
Yakni sebesar 50 gram gula atau setara dengan 4 sendok makan.
Sementara Badan Kesehatan Dunia WHO memiliki batas konsumsi gula yang lebih ketat.
Yakni 30 gram atau setara dengan 7 sendok teh per hari untuk orang dewasa.
Gram atau 6 sendok teh per hari untuk anak-anak usia 7 sampai 10 tahun.
Serta 19 gram atau 4 sendok teh per hari bagi anak-anak usia 2 hingga 6 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.